Jalan nasional yang menghubungkan Kota Padang dan juga Bukit Tinggi di kawasan Lembah Anai, Saudara,
Di daerah Sumatera Barat ini putus total.
Terlihat badan jalan amblas akibat diterjang banjir lahar hujan.
Banjir juga menyebabkan sejumlah kawasan wisata di daerah ini mengalami kerusakan parah. Dan dilanjutkan dengan parkirannya juga tidak ada.
Dan saat ini, saudara, akses jalan menuju ke kota Bukittinggi pun dialihkan menuju ke jalur alternatif.
Dan saudara, inilah visual udara dampak kerusakan banjir lahar hujan Gunung Marapi.
Sejumlah permukiman warga pun tertutup material.
Beberapa titik ruas jalan pun tergerus air sungai, saudara.
Sehingga tidak bisa dilalui kendaraan.
Selain memutus akses jalan, terjangan banjir lahar hujan juga memporak-porandakan sejumlah titik kawasan wisata.
Seperti di daerah pemandian di daerah Sialiang, Saudara.
Polres Padang Pariaman pun menghimbau pengendara motor dan juga mobil.
Agar memutar menuju ke Kelok 44 atau bisa melalui jalur Sicincin di daerah Malalak.
Pastikan jalan di Lembah Anai terputus.
Artinya masyarakat tidak lagi bisa mengakses jalan dari Padang Pariaman.
Atau dari Kota Padang menuju Bukit Tinggi melewati air terjun Lembah Anai.
Tidak perlu lagi melintasi Padang Pariaman.
Lebih baik putar ataupun tidak melewati jalur tersebut.
Karena dipastikan tidak akan melintas, tidak akan nyebrang karena aspal sudah tergerus oleh banjir semalam.
Informasi dari Kepala Pusat Data Informasi dan Komunikasi Kebencanaan BNPB, Abdul Muhari.
Menyatakan bahwa total ada
Korban meninggal dunia akibat banjir lahar hujan Gunung Marapi, Sumatera Barat.
Korban ini berasal dari sejumlah kabupaten seperti Tanah Datar, Kabupaten Agam, Padang Panjang, dan juga Padang Pariaman.
Sementara itu, Saudara, tim SAR pun sudah menghentikan pencarian karena kondisi turun hujan lebat, Saudara.
Nantinya pencarian korban yang masih dinyatakan hilang akan difokuskan dengan melakukan penyisiran sepanjang aliran sungai.
Puluhan warga terdampak banjir lahar hujan di Kabupaten Agam, Sumatera Barat kini mengungsi di bangunan sekolah.
Warga menempati ruang kelas sekolah untuk beristirahat.
Posko penanganan banjir telah didirikan oleh pemerintah Kabupaten Agam di dekat pengungsian.
Warga mengaku kebutuhan logistik telah terpenuhi, namun masih kekurangan tikar dan juga selimut untuk alas tidur.
Butuhkan di pengungsian ini, Bang, alhamdulillah selama di sini cukuplah.
Mungkin tapi ya kami berharap lah kayak kalau udah selesai ini semua ya tolong pembangunan rumah tempat tinggal gitu kan, seperti matras untuk tidur.
Gitu kan. Ya kalau lebih dari itu alhamdulillah dan posko cukup.